Keberadaan kabel udara yang semrawut di jalanan Kota Bandung.
Dari dulu ini katanya mau diberesin sama pemerintah Kota Bandung.
Tapi hingga tahun 2023 ini belum ada realisasi yang benar-benar terlihat.
Padahal kita tahu jalanan Kota Bandung ini sering kali dilewati oleh wisatawan-wisatawan yang mau foto.
Tentu akan mengurangi estetikanya.
Dan yang paling penting ini juga bisa membahayakan para pejalan kaki maupun pengguna jalan raya.
Mayoritas masyarakat Kota Bandung setuju bahwa keberadaan kabel udara yang menumpuk di jalanan Kota Bandung terasa mengganggu.
Untuk itu mereka berharap pemerintah segera bertindak.
Kan di jalan ini banyak yang melewat-lewat gitu ya kayak.
Jadi kalau buat di jalanan ini kan banyak dipakai mobilitas gitu ya.
Itu kan bisa membahayakan selain pengguna jalan, itu juga bisa membahayakan ke masyarakat gitu.
Karena banyak juga kejadian yang mobil besar itu menabrak atau misalnya tersangkut dan jadinya kebakaran segala macam gitu.
Dan itu lebih baik.
Setuju, setuju ya, biar lebih rapih dan lebih enak dilihat.
Ya kalau bisa sih semua.
Biar lebih rapi aja, kadang kan ada kayak di tempat saya juga kabel-kabelnya agak turun gitu.
Kabel udara yang saling bertumpuk terkadang menjuntai hingga ke bawah dan membahayakan pejalan kaki.
Merupakan kabel serat optik yang digunakan oleh penyedia layanan internet.
Selain itu terdapat juga kabel listrik.
Namun biasanya tidak terlihat bertumpukan.
Ahli Tata Kota Universitas Islam Bandung, Hani Burhanuddin mengatakan,
Keberadaan kabel udara ini berpotensi membahayakan warga karena rawan terjadi korsleting listrik.
Dari sisi tata kota pun, keberadaan kabel ini dinilai merusak estetika.
Menurutnya pemerintah Kota Bandung sudah seharusnya melakukan penataan dengan membuat saluran bawah tanah yang memiliki lebih banyak keuntungan.
Desain ditanam di bawah tanah ini bebas dari permasalahan.
Terutama kalau di bawah ini kan untuk memasang tiang listrik dan kabelnya seperti itu ya.
Dan kemudian juga mengurangi kalau disimpan di bawah tanah itu mengurangi risiko dari gangguan baik cuaca.
Mungkin gempa bumi dan sebagainya seperti itu.
Pembangunan kabel di bawah tanah ini konsekuensinya adalah biaya begitu.
Tapi kalau memang dari aspek biaya ini.
Menjadi kendala, saya pikir bertahap saja.
Sejak tahun 2013, pemerintah Kota Bandung sebenarnya telah menerbitkan peraturan wali kota tentang penyelenggaraan saluran serat optik bersama bawah tanah.
Berdasarkan Perwal, semestinya tahun 2015 semua penyedia layanan internet harus memindahkan kabelnya ke bawah area trotoar.
Namun menurut Kepala Bidang Infrastruktur Teknologi Informasi dan Komunikasi Diskominfo Kota Bandung Mahyudin,
Keterlambatan terjadi karena terdapat perubahan penanggung jawab dari BUMN.
Selain itu, pemerintah juga membutuhkan waktu karena menggunakan pendekatan.
Persuasif.
Bukan secara hukum.
Pada kurang lebih 30 penyedia layanan internet di Kota Bandung.
Untuk memindahkan kabelnya ke bawah tanah. Dalam 2
Tahun terakhir, pemerintah sudah membereskan kabel serat optik.
Udara di Jalan Dago dan saat
tersebut adalah untuk memperoleh kabel di kota bandung yang sih dabah sembilan belas ribu empat ratus dua
Riau. Kalau.
Lihat pengalaman Trans satu ini, alhamdulillah.
Sesuai target lah, sesuai target. Hari ini adalah hari yang mungkin minggu-minggu terakhir kita di trase 1 ini, nanti akan kita lanjutkan lagi di trase 2-nya.
Kami sangat optimis bahwa akan selesai dalam tidak menunggu akhir tahun lah.
Seluruh 13 ruas tadi.
Bukan, yang untuk terasi ini aja. Iya.
Ini Jalan Rio aja.
Kalau yang lainnya gimana Pak? Udah ada rencana atau seperti apa?
Ini akan simultan kita laksanakan, Pak. Beres ini kita pindah lagi ke ruas yang berikutnya, ke ruas yang berikutnya.
Sehingga 13 ruas itu insya Allah akan kita beresin semua.
Saat ini baru ada 13 ruas jalan di Kota Bandung yang sudah mempersiapkan infrastruktur untuk kabel bawah tanah.
Secara simultan, pemerintah akan terus membangun fasilitas tersebut di ruas jalan lain sambil melakukan pemotongan kabel udara bagi 11 ruas tersisa.
Tim Liputan CNN Indonesia Bandung, Jawa Barat.